Kelatak, kalau di sini namanya kelatak.
Kabupaten Boyolali, Jawa Tengah memiliki potensi sumber daya alam yang baik.
Untuk tumbuhnya berbagai tanaman yang memiliki nilai ekonomi.
Salah satunya adalah tanaman singkong.
Melihat potensi panen singkong yang melimpah.
Menggerakkan hati Hendrati Sri Kristianingsih.
Seorang ibu rumah tangga di Boyolali, Jawa Tengah.
Untuk mengolahnya menjadi bahan pangan alternatif.
Singkong yang telah dipanen kemudian diubahnya menjadi tepung mocaf.
Yang kemudian bisa dijadikan berbagai olahan pangan.
Tepung mocaf bisa diolah menjadi mie instan, kue,
Maupun olahan pangan tradisional seperti tiwul.
Untuk mengenalkan bahan pangan alternatif ini,
Hendrati sering melakukan pelatihan kepada kelompok maupun perorangan.
Tepung mocaf yang dibuat Hendra.
Ini bebas dari gluten dan rendah gula.
Sehingga dapat dikonsumsi semua orang.
Termasuk individu yang alergi gluten.
Rentan terkena diabetes dan penderita celiac disease.
Pengenalan ini juga dilakukan sebagai upaya.
Agar masyarakat bisa memanfaatkan dan berinovasi.
Terhadap bahan pangan yang bisa dijumpai di sekitar rumah.
Pangan untuk tahun depan, tahun-tahun ke depan.
Insya Allah untuk Indonesia itu sebenarnya sangat-sangat aman.
Karena bahan baku sangat berlimpah, sumber daya alam sangat berlimpah.
Tetapi kurangnya pengetahuan masyarakat untuk pangan lokal.
Itu yang perlu kita tumbuhkan.
Sehingga apabila kita berinovasi atau berkreasi dengan olahan pangan yang
Pangan alternatif atau pangan lokal.
Itu kita tidak akan perlu takut untuk bagaimana mensiasatinya.
Agar kita tetap bisa bertahan hidup.
Dan untuk kandungan nutrisi yang ada di dalam pangan itu.
Insya Allah itu lebih baik dari pangan-pangan junk food.
Atau panganan siap saji, seperti contohnya singkong.
Selain bisa untuk pemenuhan gizi keluarga.
Singkong juga lebih ramah dari segi ekonomi.
Kita berusaha mensosialisasikan itu ke kelompok atau perorangan.
Dengan harapan mereka bisa.
eh,
Berdaulat dengan pangan.
Membiasakan diri berdaulat dengan pangan.
Kemudian dari kebiasaan itu.
Maka kita akan mandiri pangan.
Mandiri pangan sehingga kita tidak ketergantungan dengan pihak mana pun.
Langkah yang dilakukan Hendrati ini sebagai upaya untuk mendorong pengolahan pangan secara mandiri.
Sehingga masyarakat tidak perlu resah dengan adanya isu kelangkaan pangan di masa mendatang.
Taufik Irvani, Boyolali, Jawa Tengah.